Lo harus lupain.
Gue harus lupain, gue harus lupain.
Putri. Enggak.
Suatu saat nanti.
Pasti balik lagi sama gue.
Ada siapa-siapa ya?
Padahal tadi ada yang lewat. Enggak.
Gue nggak salah lihat.

Aku
di depan ada
di depan ada muslimah
Kok cuman ini doang ya?
Gue lihat ada orang. Gue nggak salah lihat.
Mama! Mama! Mama!
Clara, kenapa sih?
Di depan.
Di depan.
Ada apa di depan?
Putri, Ma.
Apa di depan? Mana? Enggak, Ma, enggak, Ma. Tadi aku beneran nggak.
Ya tapi sekarang buktinya mana? Nggak ada siapa-siapa.
Kamu tuh makanya banyak-banyak berdoa.
Udah, tenang, tenang.
Apa ini cuma halusinasi aku doang ya?
Tapi tadi aku beneran lihat Putri.
Diego, kamu udah pastiin kan, Diego, kalau misalnya Putri ini udah meninggal?
Bukannya itu mau lo?
Udah gini deh, kalau soal tugas yang gue selesaiin.
Udah gak usah tanya lagi.
Udah, nih si Clara sekarang udah mulai stres.
karena dia pasti berpikir

Itu ngantuin dia.
Pokoknya gue gak mau.
Clara itu hidup dengan tenang.
Lo gak mau hidup tenang gitu?
Bantuin gue ya.
Aku udah mulai gila ya.
Aku harus lupain semua tentang Putri.
Putri itu udah meninggal, Clara.
Gue harus lupain.
Enggak, enggak. Gak mungkin gue salah lihat.
Itu pasti Putri.
Ini pasti tadi itu cuma karena.
Ya, lo kelamaan berdiri.
Jadi mendingan lo diem dulu.
Ternyata bukan Putri.
Aku gak bisa temuin kamu.
Aku gak mau bikin kamu susah.
Aku ingin fokus untuk membalas. Ingat ya, untuk saat ini lo gak usah nemuin siapa-siapa dulu. Ya tapi terserah lo sih. Ya kalau masukan dari gue ya jangan sampai.
Saya terima nikah dan kawinnya.
Claudia binti Roy Darmawan.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Mungkin ini semua karma buat Putri.
Putri pernah menyesal dengan kehamilan ini.
Hingga akhirnya Allah mengambil anakku.
Ampuni Putri ya Allah.
Putri sangat menyesal.
Anak Putri gak salah.
Putri yang salah.
Karena Putri yang gak bisa ngejaga.
Kandungan ini dengan baik.
Kamu yang gak berdosa.
Ini semua karena kamu, Clara.
Tapi kamu gak peduli.